Kasus video asusila mirip selebritas Gisella Anastasia memasuki babak baru.
Polisi telah melakukan gelar perkara kasus pelaporan akun media sosial yang menyebarkan video asusila itu.
Sebanyak 5 akun yang melakukan penyebaran mulai diperiksa Polda Metro Jaya.
Dari 5 akun yang diperiksa, 3 akun sudah ditutup oleh pemiliknya.
Sementara dua pemilik akun masih dalam pencarian polisi.
Meski pemilik akun sudah menutup dan menghapus postingan tersebut.
Namun polisi tetap akan memproses kasus ini karena jejak digital tidak akan hilang.
Polisi juga nantinya akan melakukan pemanggilan terhadap orang yang berada di dalam video tersebut.
Saudara FD tanggal 7 November yang lalu ya, melaporkan ada 5 akun. Sudah kita profiling 5 akun tersebut, 3 ini sudah ditutup. Yang 2 masih ada. Yang ditutup itu apakah hilang? Tidak. Saya tegaskan lagi bahwa jejak digital itu tidak akan pernah hilang sampai kapan pun.
Sementara itu, Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Satreskrim Polres Parepare, Sulawesi Selatan.
Menangkap seorang remaja yang diduga menyebarkan video asusila milik W yang tidak lain adalah pacar pelaku.
Remaja berusia 17 tahun yang masih duduk di bangku SMA ini ditangkap setelah dilaporkan oleh orang tua W.
Yang merasa keberatan atas video anaknya beredar.
Selain penyebaran pornografi, tersangka juga dilaporkan atas kasus persetubuhan anak di bawah umur.
Dari tangan tersangka diamankan barang bukti dua buah telepon genggam.
Dari pengakuan awal tersangka, video tidak sengaja terkirim ke temannya.
Menurut pelaku sendiri, video ini juga dikirim, tidak sengaja terkirim ke temannya.
Untuk kemungkinan yang akan terjadi, bisa kemungkinan terjadi adanya penambahan tersangka.
Tersangka kini ditahan di sel tahanan Polres Parepare dengan dugaan tindak pidana persetubuhan terhadap anak di bawah umur dan tindak pidana ITE.
Tim Liputan CNN Indonesia.